Anda masih bersama kami dan saya mau nyanyi sedikit, Eva.
Ku ambil bulu sebatang, ku potong sama panjang.
masih inget ya lagu itu
Berarti masa kecil Eva bahagia.
Layang-layang mungkin salah satu mainan tradisional yang masih populer hingga saat ini.
Di Ibu Kota Jakarta ada museum yang memamerkan berbagai macam bentuk.
Dan juga ukuran dari layang-layang seperti tadi Eva nyanyikan.
Selain dari berbagai daerah dan juga berbagai negara.
Di museum ini Anda bisa mengajak buah hati Anda untuk membuat layang-layang sekaligus mewarnai.
Itu tadi mengambil bulu sebatang, dipotong sama panjang, jadi layang-layang.
Anak-anak ini begitu antusias menghias layang-layang dengan aneka warna.
Salah satunya adalah Catherine, siswi kelas 1 sekolah dasar.
Ini pertama kalinya bagi Catherine membuat layang-layang.
Ya, Catherine senang nggak berlibur di Museum Layang-Layang?
Ngapain aja di museum ini, Catherine?
Melukis payung, mewarnai payung, membuat Layang-layang.
Seperti ini ya.
Ini layang-layang akan dibuat dan sedang diwarnai oleh Catherine.
Terletak di kawasan Pondok Labu, Jakarta Selatan,
Museum Layang-Layang Indonesia ini didirikan pada 21 Maret 2003.
Dan dibangun dengan konsep Jawa.
Ada lebih dari 500 koleksi layang-layang.
Yang dipamerkan di museum ini.
Di antaranya layang-layang tradisional dari berbagai daerah di Indonesia dan mancanegara.
Ada pula layang-layang kecil berukuran 2 cm dari Tiongkok.
Selain dua dimensi, ada pula layang-layang tiga dimensi berbentuk capung, ikan terbang, dan rumah.
Nah, yang paling menarik perhatian saya adalah layang-layang besar ini.
Karena di belakang layang-layang ini, di atasnya ditempeli alat musik sejenis seruling.
Begitu, alat musiknya kira-kira seperti ini.
Dan dia akan mengeluarkan bunyi saat diterbangkan.
Kira-kira bunyinya seperti ini.
Tak hanya membuat layang-layang, di museum ini pengunjung juga bisa memilih kegiatan lain.
Salah satunya melukis payung kertas.
Selain mengasah kreativitas, kegiatan ini juga dapat menumbuhkan kecintaan anak-anak terhadap kebudayaan Indonesia.
Kalau saya tanya kembali kepada orang tuanya, kenapa dibawa ke sini daripada saya bawa ke mall.
Lebih baik kita mendapatkan satu.
Pembelajaran edukasi di sini.
Untuk masuk ke museum ini, pengunjung cukup membeli tiket sebesar Rp15.000.
Museum Layang-Layang buka setiap hari pukul 9 pagi hingga 4 sore.